Aksi bersih sampah ini dilakukan di Pantai Prigi, Kecamatan Watulimo, Kabupaten Trenggalek, Jawa Timur, Selasa pagi.
Aksi ini diikuti oleh Menteri Perikanan dan Kelautan Susi Pujiastuti, pelajar, masyarakat, serta berbagai komunitas pelestari lingkungan.
Menurut Susi, pembersihan pantai penting dilakukan untuk menjaga kelestarian lingkungan di kawasan pesisir.
Proses pembersihan pantai ini difokuskan pada sampah non-organik berupa plastik dan sejenisnya.
Karena saat itu semakin banyak sampah plastik yang masuk ke laut.
Membanjirnya sampah plastik di wilayah pesisir harus mendapatkan perhatian serius dari semua kalangan.
Karena apabila dibiarkan akan mengancam kelestarian dan ekosistem di laut.
Bahkan pihaknya memprediksi apabila produksi sampah plastik dibiarkan,
Maka 20 tahun ke depan jumlah sampah plastik akan lebih banyak dibandingkan ikannya.